Kamu masih sama ya? Kamu mengusir perempuan yang kondisinya lagi hamil.
Kamu memang gak pantas jadi ayahnya Nindi.
Kita masuk ke kamarnya, Sa.
kau mau mengusir perempuan yang kondisinya lagi hampir
Kamu istirahat dulu ya.
Nanti kita bicarain lagi.
Soal ini semua sama mama dan papa.
Tapi kalau kamu udah tenang.
Ya.
Mama.
Tinggal ya.
Bisa bicara sebentar?
Lagi sibuk nggak?
Saya nggak sibuk.
Saya mau ngobrol lanjutin yang kemarin nih.
Karena berita ini kan udah.
Banget ya.
Udah tersebar ke mana mana.
Dan kami juga udah rapat kemarin.
Dan akhirnya kami sepakat.
Untuk mengakhiri kontrak dengan Bu Elsa.
Sebagai brand ambassador dari Cantika Skincare.
Bapak tunggu, Pak.
Berita itu nggak benar.
Terlepas dari benar atau enggaknya berita ini.
Saya tidak bisa mengorbankan.
Image Santika Skincare menjadi.
Kurang baik karena berita ini.
Jadi, mulai sekarang.
Saya cabut status Mbak Elsa.
Sebagai brand ambassador Cantika Skincare.
Selanjutnya nanti sekretaris saya.
Ya kan, mungkin Mbak Elsa.
Mengenai pembatalan kontraknya ya.
Terima kasih atas waktunya.
Belum cukup gue kehilangan Nino.
Sekarang gue juga kehilangan pekerjaan gue.
Dan semua ini gara-gara Ricky.
Hidup gue makin hancur gara gara dia.
Gue harus bicara sama Ricky.

Setelah apa yang lo udah.
Perbuat ke gue. Suami.
Gue, keluarga gue, semua orang ngiranya kalau gue itu selingkuh sama lo.
Dan lo tahu, gue baru aja kehilangan pekerjaan gue gara-gara masalah ini.
Lo tuh bener-bener keterlaluan ya, Rick.
Puas ngancurin hidup gue.
Dan gue akan cari bukti.
Gue akan buktiin kalau gue nggak selingkuh sama lo.
Sebenarnya gue gak bermaksud bikin Elsa kehilangan karirnya.
Gue cuma mau suaminya menceraikan Elsa.
Tapi jadi kena imbas ke mana-mana.
Apa yang gue harus lakuin sekarang ya?
Ah, gemoy lapar.
Tapi kalau gemoy makannya jam segini nanti nggak makan malam.
Yaudah sayang, mama ke kamar dulu ya.
Kamu jangan nakal sama Ancus ya.
Mbak Andin. Gak bagus deh.
Gara-gara tadi ketemu sama Pak Nino.
Gue juga kasian liat Andin.
Yaudah, gue mau bikinin roti buat si gemoy dulu ya.
Lagian kenapa sih tadi tuh Pak Nino pakai acara segala muncul?
Kan jadi bikin ngerusak moodnya Mbak Andin.
Aja moodnya Mbak Andin balik lagi deh.

Hey, cucu Oma.
Baru tadi saya.

Ma, Oma tahu aja kalau aku lapar.
Lapar, duduk, duduk, duduk. Yuk sambil duduk.
Terus gimana tadi jalan-jalannya, anak cantik?
Ada apa, Mir?
Itu tadi Bu Bos di jalan ketemu sama Pak Nino.
Oma, Mama dan Om Baik berantem ya?
Kok mama jadi sedih?
Pasti menyakitkan buat Andin karena harus menyimpan rahasia soal Reina dari Nino.
Agar rahasia ini bisa diungkap ke Nino secepatnya.
Yaudah kalau gitu nanti Oma akan bicara sama Mama ya.
Supaya mama gak.
gak sedih lagi
Kalau sampai Karina juga jatuh, dia pasti bakal down.
Tadi ada orang datang ke kantor Om.
Dia cerita semua tentang Elsa.
Dan termasuk soal kemungkinan Elsa terlibat pembunuhan adiknya Aldebaran.
Gak usah dipikirin, Om.
Belum tentu omongan dia benar kan?
Kalau benar gimana?
Ini bahaya untuk kamu, Ricky.
Karena kamu sudah berhubungan dekat dengan seorang pembunuh.
Elsa itu nggak mungkin yang membunuh, Om.
Lihat aja mukanya.
Jadi aku nggak percaya kalau Elsa membunuh.
Elsa pernah membiarkan kamu hampir mati terbakar.
Kamu gak ingat kejadian ini?

aku sudah capek sama kamu ricky
aku sudah capek sama kamu ricky
Percuma Om kasih kamu waktu 1 bulan ini.
tapi kamu gak pernah berubah

Kamu Om keluarkan dari manajemen.
Om gak mau lagi ikut campur urusan kamu.
Silahkan urus diri kamu sendiri.
Masa merembet ke mana-mana sih, Om?
Asal kamu
Kalau kamu sudah bisa.
Kamu boleh cari Om.
Om gak mau, Rik. Keluarga Om.

Jadi luka kan tuh.

itu sebabnya rogue monster katanya
keluarga om keluarga kamu model model agensi om terlibat dalam kasus kamu dan elsa
lo sih pake bantuin gue segala
jadi luka kan tuh
iya terus ada porsi grand tour
Aku dulu. Kasih aku kesempatan buat ngejelasin semuanya.
Aku harus gimana?
Sekarang gini, aku bohong apa untungnya?
Kamu gak percaya?
Ya ampun, Gak.
Itu kamu kenapa, kamu berantem sama siapa?
Jadi ada orang yang pukul aku dari belakang.
Yudi sama Riza bantu aku.
gak ada siapa
jagaan kok aku sih
ya dimainnya menit historia

tak ada tanaman sih

adid jangan ikuti
katanya di cabangul
jad rs selesai

Tadi katanya kamu habis nangis gara-gara ketemu.
Kamu. Dia cuma marah aja, Mas. Marah kenapa? Karena Elsa selingkuh.
Hubungan sama kamu apa?
Dia cuma heran aja.
Ternyata kelakuan aku sama adik aku sama.
Sama-sama tukang selingkuh.
Aku nggak tahu kenapa ya. Walaupun ini udah bertahun-tahun ya, Mas.
Aku ngerasa setiap kali dia ngomong itu sangat menyakitkan buat aku.
Aku seperti wanita rendah.
Karena dia selalu menganggap aku tukang selingkuh.
Kalian bilang aja terus terang sama Nino.
Mama sebenarnya gak tega ngeliat kamu selalu menderita, Din.
Lebih baik kamu terus terang ke Nino soal identitas Reina sebenarnya.
Kamu pasti kuat kok.
Karena ada kalian yang akan menguatkan mama.
Aku rasa aku gak akan bilang ke Mas Nino deh.
Buat apa juga aku bilang, Ma.
Toh dari pertama dia nggak pernah nganggep Rena sebagai anaknya.
Dan dia juga membiarkan Rena akan ada di panti asuhan.
Lagi pula Rena sekarang juga udah bahagia.
Rasa cukup satu aja.
Papa yang pantas untuk Rena.
Itu anak mama.
Sekarang Mama tahu.
Dari mana Rena mendapatkan hati yang baik?
Dari kamu, Din.
Kamu adalah orang yang baik dan sangat tulus.

Dibilangin gak apa-apa.
Ya udah kek, biar cepet sembuh.
Mas, aku boleh minta gak sih minta sesuatu sama kamu?
Aku minta kamu jangan berantem berantem sama preman-preman yang tadi ya.
Yang kayak tadi lagi. Aku gak mau lagi.
Itu kan yang diserang Randy, Din.
Ya, tapi kan kamu mungkin bisa telepon polisi.
Kalau saya telepon polisi.
Yang ada Randy makan babak belur.
Malah makin parah mungkin.
Ya mungkin saya sekarang jarang olahraga, tapi saya ban hitam.
Ya apa pun itu ya mas, kamu itu pernah ditusuk perutnya.
Nanti kalau sampai kenapa-napa gimana?
Ya, tapi kalau misalkan kamu sampai kenapa-napa.
Kamu babak belur terus ada aku di situ.
Terus aku yang ditonjok-tonjokin gimana?
Gak akan saya biarin mereka mukulin kamu.
Tinggal nurut aja sama istrinya kenapa sih?
Lain kali saya hindarin yang begitu begitu ya.
Sebisa saya tapi ya.
Nah gitu dong.
Gitu dong.
Kalau saya jawabin terus nggak bakal selesai, bisa sampai pagi ini diskusinya.
Kalau enggak kamu palingan ngambek, duduk di luar ngelamun.
Masa sih, Mas?
Nanti kalau anak kita lahir.
Kamu masih akan tetap sama kan?
Mencintai Rena seperti sekarang.
oke puji duk
ya nggak maaf ah
Harusnya itu aku. Aku harusnya yang ngurusin.
Terima kasih ya Allah.
Kau telah mengirimkan Aldebaran Alfahri dalam kehidupan aku.
Halo Rani, good morning.
Iya, Ros, aku mau kirimin mie bakso spesial dari restoranku.
Makanya aku telpon kamu pagi-pagi biar kamu gak usah masak lagi.
Ya ampun, kok pakai repot-repot segala sih?
Thank you ya, terima kasih loh.
Ya enggak lah, Ros.
Ini kan ucapan terima kasih karena Rena udah nemenin Yona.
Kebetulan masakannya organik dan non MSG.
Aman untuk Rena.
Kamu nih pakai repot-repot, ada aja kirim bakso.
Oh iya, jangan lupa kamu kirim alamatnya ya.
Kebetulan mie bakso spesialnya udah hampir siap ini.
Oke, kalau gitu sebentar lagi aku share location aku kamu ya.
Oke, thank you sekali lagi. Bye, Ran.
Ini kenapa pagi-pagi mual banget.
ya allah ini kenapa pagi pagi mual compact an

ain iii infinitih abadi
Mal.

Ma.

Kamu yang sekarang. Kamu ngelakuin ini gak terpaksa kan, Mas?
Kan dulu kan kamu gengsi ya.
Gak usah bahas yang dulu dulu. Sini kasihin ke hidung.
Jangan lari-lari. Andin.
Nino gak ada nelfon sama chat gue.
Apa dia bakal biarin gue di sini terus?
Apa dia gak bakal pernah jemput gue?
Gimana tidurnya?
nyiak nggak semalam
Kita sarapan ya.
Kamu cuci muka dulu, terus kita sarapan sama-sama di meja makan.
Permisi. Selamat pagi, Pak. Ya, pagi. Saya dari restorannya Bu Maharani. Kirim makanan buat Bu Rosa. Oh, iya. Kebetulan Bu Rosanya juga emang udah bilang ke saya.
Ini kirimannya, Pak. Ya, makasih, Mas. Oke, Pak. Lumayan isinya.
Beneran, Bu, ini Kiki nggak perlu masak. Nanti kalau Kiki nggak masak, Kiki dimarahin Mas Al lagi, Bu. Iya, bener kamu.
Gak usah masak, nanti kamu prepare tea aja ya, bikin teh ya untuk sarapan.
Kiriman makanan. Permisi Bu Rosa, Mohon maaf, ini ada kiriman. Ya? Oh, tuh, kiriman.
Makanannya sudah datang. Coba taruh di sini. Oh ya, hati-hati. Oke, masih panas ya. Iya. Wah, bakso, Bu. Mie bakso. Yaudah, Bu, kalau
Ntar prepare ya baksonya ya di tempat-tempatin ya buat sarapan ya. Iya, Bu. Ya wes kalau gitu ya. Siap.
ini k positif banget iya biar realnya enggak ambas makasih bu ini bio gimana
Kayak begitu? Kamu berantem lagi?
Kenapa sih hobi kamu tuh sekarang berantem?
Terus mau jadi jagoan.
Aku baik baik aja kok.
Mama gak usah khawatir ya.
Itu jelas-jelas ngeliat bibir kamu tuh luka gitu.
Kemarin emang berantem dikit, Ma.
Ya udah, kamu minum tuh tehnya.
Aku angkat dulu.
Sekarang saya ada di apartemen Bapak.
Bisa kita ketemu, Pak?
Menit lagi saya turun ya.
Andin di kamar ma.
Aku suruh istirahat aja di situ.
Bakso mau?
Ini kiriman teman mama.
Udah kalau gitu ini deh mama akan bawain sarapan buat Andin ya.
Kamu tolong ambilin bakso.
Biar Andin makan.
Sebentar aku tadi tunggu.
ini buat kamu dulu
itu buat andien aja emang
Oh, buat Andin ya?
Kayaknya enak tuh makan yang kuah-kuah. Kiki antar ke kamar ya, Mas, Bu. Ya.
Hati. Cuma
sudah habisnya nek ki
Iya, boleh. Dikit aja.
Udah cukup ya.
Ya, tadi ini dari.
Ini dari temennya mama.
Ternyata temennya mama tuh omanya temennya Reina.
Oh, yang itu, yang punya bandeng di Semarang juga itu?
Enggak sih, beda.
Yaudah kalau gitu kita ini yuk berdoa dulu yuk sebelum makan.
Oke, anak pinter.
Fima razaqtana wa qina adzabannar.
Pinter banget cucu oma.
Di sini Rena ya.
Itu teman lama mama.
Neneknya Johanna ini teman lama mama dan namanya Maharani.
Dia tuh punya usaha itu loh.
Kirimannya udah nyampe belum?
Thank you sekali ya.
Semoga kalian suka ya. Kalau kalian suka nanti aku kirim lagi.
Oh, kamu tuh kok baik sekali sih. Iya, nanti aku akan bilang.
Ya udah, kamu sarapan dulu. Nanti kita ngobrol lagi, ya.
Iya, jadi temen mama ini punya usaha.
Udah lama gak.